Menteri Keuangan terbaik se-Asia Pasifik.
Apa saja indikator yang digunakan dalam mengukur Menteri Keuangan terbaik se-Asia Pasifik adalah.
Bagaimana Menkeu ini mengatur keuangan negaranya, perputarannya dalam satu tahun.
Jadi ini yang menjadi landasan bagaimana kemudian menentukan 12 menteri keuangan terbaik se-Asia Pasifik.
Lalu juga terkait dengan pengontrolan anggaran.
Kalau tadi dikatakan Sri Mulyani berhasil mengontrol defisit anggaran kita.
Menjadi hanya 1,7% begitu.
Nah, ini menjadi prestasi karena menjadi defisit anggaran terendah pemerintah Indonesia di tahun 2018.
Kita lihat kemudian ini dia.
Menteri Keuangan terbaik se-Asia Pasifik nomor 1 siapa lagi kalau bukan Ibu Sri Mulyani Indrawati.
Menteri Keuangan Republik Indonesia menduduki peringkat ke-1.
Dan cukup kita bangga karena ini sudah ketiga kalinya.
Tiga kali Ibu Sri Mulyani menjadi Menteri Keuangan terbaik se-Asia Pasifik versi majalah Finance Asia.
Ini di sini.
Ibu Sri Mulyani dianggap sudah bisa mengatur pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Dan juga tadi defisit anggaran terendah.
Defisit anggaran 1,7%.
Selain itu juga bagaimana kiprah Sri Mulyani yang tadinya juga sebagai managing director dari Bank Dunia atau World Bank.
Resign pada tahun 2010.
Kemudian Sri Mulyani fokus membenahi perekonomian dan juga sektor keuangan yang ada di Indonesia.
Tadi dikatakan juga bagaimana Indonesia kemudian menjadi negara Asia pertama yang menjual green bonds.
Green bonds ini adalah.
Surat utang negara.
Yaitu sebesar kalau saya tidak salah.
Green bonds yang dijual ini sebesar 1,25 miliar rupiah.
Jadi green bonds ini adalah surat utang negara.
Yang dijual kepada asing ataupun investor dalam negeri.
Begitu untuk kemudian digunakan hasilnya untuk iklim dan juga climate change.
Karena climate change ini menjadi salah satu fokus dari Bank Dunia.
Untuk memperbaiki bagaimana iklim yang kemudian berpengaruh terhadap pemanasan global.
Begitu green bonds Indonesia kemudian laris di pasar.

Dan selain itu juga bagaimana Sri Mulyani bisa mengontrol GDP kita.
GDP kita saat ini ada beberapa indikator seperti misalnya.
Rasio utang terhadap PDB kita.
Jadi ini menggambarkan bagaimana artinya 1:3.
Jadi bagaimana rasio utang kita ini bisa digunakan sebagai sektor-sektor yang produktif di dalam negeri.
Ini masih juga di bawah standar yang dikeluarkan dari Undang-Undang Keuangan.
Selain itu juga di era Sri Mulyani kita mendapatkan outlook ekonomi triple B.
Dari lembaga pemeringkat Fitch Ratings.
Ini agak banyak ya karena kita cukup bangga dengan bagaimana kiprah Sri Mulyani untuk memperbaiki perekonomian di Indonesia.
Triple B ini artinya kita adalah negara yang layak investasi dan utang kita masih terkontrol untuk sektor-sektor yang produktif.
Sementara itu juga ada beberapa indikator lainnya.
Tapi ini juga ada di angka yang cukup baik.
Ini masih menjadi PR pemerintah juga terkait defisit transaksi berjalan.
Namun kemudian yang disoroti oleh Finance Asia adalah ternyata memang dari total green bonds atau surat utang negara tadi yang dijual oleh pemerintah Indonesia.
63% kepemilikan dari domestik ya atau investor dalam negeri ini memang jadi sedikit blessing in disguise dengan banyaknya modal asing yang masuk ke Indonesia.
Sebetulnya juga bisa mendorong bagaimana defisit transaksi berjalan kita.
Tapi memang lagi-lagi kalau kita merujuk pada misalnya Indonesia First gitu, kita harus mengutamakan bagaimana bisa masyarakat Indonesia sendiri.
Yang membeli atau menguasai sektor-sektor keuangan termasuk juga surat utang negara ini di dalam negeri.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.